Akibat tungku meledak, 8 orang pekerja pabrik kayu dan anggota BPBD Ciamis alami luka bakar.
Ledakan terjadi saat korban berusaha memadamkan api dari tungku pembakaran limbah kayu.
Keluarga mendatangi korban ledakan tungku pembakaran limbah kayu di ruang IGD Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis, Jawa Barat, Minggu pagi.
Mereka mendapati anggota keluarganya kritis akibat luka bakar serius di sekujur tubuh.
Sedikitnya 6 orang pekerja dan 2 anggota BPBD Kabupaten Ciamis terbakar akibat ledakan tungku pembakaran limbah kayu di pabrik kayu kawasan Cijeungjing, Ciamis.
Korban rata-rata mengalami luka bakar di wajah, kepala, tangan, hingga bagian kaki.
Tiga orang korban alami luka bakar serius di atas 50% hingga harus dirujuk.
Apinya tidak meledak-meledak keluar gitu, tetapi ditumpuk itu gitu. Jadi nggak kelihatan seperti kebakaran lah.
Itu memang sangat berbahaya atau gimana Bu untuk tungku itu?
Ya itu berbahaya gitu.
Ada berapa kali ledakan?
Satu kali ledakan.
Kalau tungkunya ada berapa tuh Bu di situ, Bu?
Tungkunya kalau nggak salah ada tiga barusan. Ada tiga ya.
Jadi serbuk itu limbah ya?
Iya, serbuk gergaji.
Peristiwa meledaknya tungku pembakaran limbah kayu ini terjadi Minggu dini hari.
Sejumlah pekerja dibantu petugas damkar dan BPBD tengah berusaha memadamkan api dari tungku pembakaran limbah.
Satu dari tiga tungku meledak saat 8 korban berusaha menyingkirkan material serbuk kayu dari tungku.
Deden Rahardian, Ciamis.
Kepolisian Resor Ciamis memeriksa pengelola pabrik kayu setelah terjadinya ledakan tungku pembakaran limbah.
Korban mengaku ledakan terjadi dua kali hingga beberapa orang terpental.
Peristiwa kebakaran di tungku pembakaran pabrik kayu ini terjadi 3 kali dalam setahun.

lima korban terpengaruh di tungku pembakaran limbah
korban ledakan tungku pembakaran limbah pabrik kayu di ciamis jawa barat
Masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis hingga Minggu siang 22 Juli.
Adapun tiga korban lain dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Dan Rumah Sakit Margono, Purwokerto akibat luka bakar serius.
Berdasarkan pengakuan korban, ledakan terjadi dua kali saat kobaran api di tungku pembakaran sudah padam.
Merasa aman, mereka berusaha memindahkan limbah kayu yang berada di dekat tungku pembakaran.
Naas, tiba-tiba ledakan kecil yang disusul ledakan besar terjadi hingga beberapa orang terpental.
Oh, jadi ledakannya berapa kali? Dua kali.
Nggak tahu sih, sadar nggak sadar.
Gitu langsung ya.
Lari, tapi masih ada panas ledakan.
Sampai mental gitu.
Catatan BPBD Ciamis menunjukkan kebakaran tungku di pabrik kayu ini sudah terjadi 3 kali dalam setahun.
Biaya pengobatan para korban akan ditanggung pihak perusahaan, termasuk biaya perawatan dua anggota BPBD Ciamis.
Kebakaran ini yang ketiga.
Dalam setahun ini, Bu.
Untuk biaya korban, alhamdulillah PT KBN bertanggung jawab semaksimal mungkin.
Dia udah ada konfirmasi tadi malam katanya akan bertanggung jawab untuk semua korban.
Termasuk yang dari anggota.
Termasuk untuk yang dari BPBD.
Karena dari BPBD memang belum ada asuransi.
Mereka kan bukan PNS, jadi tidak ada.
Sementara itu, Polres Ciamis langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di pabrik.
Selain memasang garis polisi,
Petugas memeriksa pengelola di kantor Polsek Sijinjing.
Polisi akan mengungkap kemungkinan adanya kelalaian yang dilakukan pengelola dalam pekerjaan.
Deden Rahadian, Ciamis.